Nyaman lah gitu. Ini masih banyak nih, Mas, sampahnya, Mas. Ya, masih banyak. Ini harus dilanjutkan. Lagi.
Ya. Manual nih. Betul. Ini saya dapat satu pasang ini.
Tidak menyangka itu adalah nelayan sudah memiliki kemauan dan kemampuan untuk memberikan edukasi kepada anak sekolah.
Dan sampai dari padatnya kegiatan Marine Education ini, sekolah-sekolah itu sampai datang sendiri ke tempat kami. Pagi menjelang.
Sebatas konservasi laut. Di kampung halamannya, Ikhwan mengabdikan ilmu yang diperolehnya sebagai guru pengajar di Madrasah Ibtidaiyah Nurul Karim, Desa Bangsring, Kecamatan Wongsorejo, Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur.
Ikhwan memang telah memperoleh gelar master ilmu hukum agama Islam.
Materi akidah, akhlak, dan fikih menjadi mata pelajaran yang diajarkannya.
Semua dilakukannya secara cuma-cuma tanpa mengharapkan limpahan materi dari anak didiknya.
Kalau tumbuhannya masih belum mengganggu kita dan tidak dibutuhkan oleh kita.
Misalnya kayunya tidak dibutuhkan.
Daunnya tidak dibutuhkan, maka tumbuhannya tidak boleh ditebang.
Saya salut kepada beliau sebagai ketua yayasan.
Beliau sama sekali tidak ada pemasukan kepada beliau.
Malah ketika lembaga ini membutuhkan suatu dana.
Beliau mensuplai menjadi dana.
Mengusahakan bagaimana lembaga yang ada di Nurul Karim Bangsring ini.
Seperti MTS,
Miftahul Arifin, di mana beliau juga sebagai tenaga pendidik di sana.
Di MI Nurul Karim ini adalah merupakan sangat didukung sekali, Mbak. Ya.
Dengan kegiatan-kegiatan pembangunan yang ada di lembaga kami ini.
Khususnya di lembaga MI Nurul Karim.
Di dunia pendidikan,
Ihwan Arief dan nelayan Samudra Bakti juga sering diundang sebagai pembicara konservasi laut.
Hal ini sejalan dengan program dari Samudra Bakti.
Untuk memberikan pendidikan konservasi laut, marine education.
Pemberian pendidikan konservasi laut ini diberikan secara cuma-cuma.
Ke berbagai instansi, terutama instansi pendidikan.
Materi yang diberikan di antaranya mengenai pengertian laut,
Vegetasi pantai, manfaat sumber daya alam di laut.
Dan upaya konservasi yang bisa dilakukan masing-masing individu.
Mas Ikhwan, ini ada pendidikan dari nelayan untuk adik-adik usia dini gitu.
Memang targetnya juga anak-anak usia sekolah seperti itu.
Betul. Jadi salah satu kegiatan kelompok kami adalah marine education.
Yaitu edukasi tentang dunia kebaharian.
Terus apa di sini untuk materinya itu yang kita siapkan awalnya hanya untuk sekolah dasar nih.
Tapi setelah dalam proses perjalanan ternyata tidak hanya sekolah dasar.
Dari tingkat PAUD, TK, iya.
SLTP, SLTA, bahkan sampai perguruan tinggi juga berminat kami untuk datang ke sekolahnya untuk memberikan edukasi.
Bahkan itu sangat efektif saya lihat. Dan yang saya tidak menyangka itu adalah.
Nelayan sudah memiliki kemauan dan kemampuan untuk memberikan edukasi kepada anak sekolah.
Dan sampai dari padatnya kegiatan Marine Education ini.
Sekolah-sekolah itu sampai datang sendiri ke tempat kami.
Dan itu tidak hanya sekolah yang ada di sekitar desa ini, tetapi
Bahkan ada yang dari kabupaten lain yang datang untuk mendapatkan edukasi dari kita.
Hasil tak mengkhianati proses usaha. Terus konsisten melakukan konservasi sejak tahun 2008.
Di tahun 2013, populasi ikan di kawasan konservasi Bangsring pun meningkat drastis.
Beberapa jenis ikan yang dinyatakan hampir punah pun sudah kembali.
Tingkat abrasi pun semakin berkurang.
Justru keberkahan lain yang didapat.
Banyak komunitas pecinta wisata laut datang melihat kelebihan kawasan Bangsring di Selat Bali.
Yang memiliki keindahan laut yang terawat.
Kelompok nelayan Samudra Bakti pun membuka akses pantai Bangsring secara cuma-cuma.
Dengan nama Bunder, kepanjangan dari Bangsring Underwater.
Setiap pengunjung yang datang ke Bundor sama sekali tidak dikenakan tarif atau tiket masuk ke kawasan.
Pengembangan sektor pariwisata Bangsring tentu saja turut menggerakkan perekonomian warganya.
Para nelayan Samudra Bakti pun bisa mendapatkan penghasilan dari kegiatan pariwisata ini.
Seperti yang dirasakan Mas Talianto atau biasa dipanggil Pak Li.

mantan nelayan pemotas ikan hias mas talianto

Kini melanjutkan mata pencariannya dengan merawat laut dan pemandu wisata kawasan Bunder.
Ia juga tidak segan membagi kisahnya dalam proses menjaga kelestarian laut.
Tak hanya itu, keluarga Pak Lili turut mendapat manfaat dari aktivitas pariwisata di Bonder.
Istrinya memperoleh tambahan pendapatan dengan mengelola kediamannya sebagai guest house.
Dan warung makan yang dibutuhkan pengunjung.
Secara berkelanjutan itu masih lebih mending sekarang.
Karena sekarang walaupun nggak dibilang besar, cukup lah.
Tapi berkah untuk keluarga.
Karena pekerjaan saya yang sekarang bukan lagi merusak, tapi malah memperbaiki.
Tak hanya Pak Lili, kini puluhan kepala keluarga sekitar Bunder turut mendapatkan sumber penghasilan baru.
Dengan mendirikan warung-warung makan.
Maupun jasa persewaan perlengkapan selam.
Wisata yang ada di sini adalah wisata yang murah, bukan wisata yang identik dengan wisata yang mahal.
Baik itu dari beberapa persiapan fasilitas maupun barang-barang yang harus dijual di beberapa warung yang ada di sini.
Pada awal 2017, tercatat 15 hektare kawasan terumbu karang yang telah berhasil diperbaiki.
Jumlah ini masih akan terus berkembang.
Kawasan Bangsring pun ditetapkan sebagai ZPB, Zona Perlindungan Bersama.
Teman-teman ini sudah tahu manfaat pariwisata.
Dengan menyelamatkan ekosistemnya, mereka semangat.
Semangat untuk membangun perairan melalui tadi wisata bahari.

Kawasan Bunder Bangsring Underwater pun menjadi tujuan beberapa instansi sebagai lokasi penyelamatan terumbu karang dan biota laut lain.
Salah satunya kantor Balai Karantina Perikanan dan Tumbuhan di Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi.
Di penghujung Februari 2017, menemukan adanya pengiriman 444 potong terumbu karang yang akan dikirim menyeberang ke Bali.
Tak menunggu lama, petugas karantina pun langsung melarikan terumbu karang potongan yang tak bisa hidup lama di luar habitatnya ke kawasan Bangsring Underwater.
Kita udah pernah, selain ini ya, kita udah kalau nggak salah seingat saya udah dua kali pernah.
Bersama dengan BKSDA melepaskan di sini juga ada koral juga, ada warna benih lobster juga.
Jadi ya sudah menurut BKSDA tempatnya sudah sesuai lah dengan ekosistem ini.
Beberapa jenis terumbu karang seperti jamur hijau, polip pasir, nanasan langsung ditindaklanjut oleh Ikhwan dan tim Bangsring Underwater.
Jadi ini masih hidup ya, Mas Ikhwan ya?
Iya, masih hidup.
Dan ini mau maghrib, artinya mau gelap. Dan ini tetap harus sekarang gitu.
Iya harus, karena apa disesuaikan dengan waktunya. Dan kalau sore sebenarnya lebih bagus sih, karena kan cuaca nggak begitu panas, jadi penyelesaiannya nggak begitu lama.
Oke, jadi ini Mas Ikhwan dan teman-teman ini di Bangsring sering nerima dadakan seperti ini?
Ya, kalau dari karantina kita sudah hampir seperti kerjasama itu.
Jadi setiap ada tangkapan dari karantina.
Baik itu bentuk lobster, bentuk terumbu karang seperti ini, terus beberapa hewan yang dilindungi.
Beberapa kali pihak karantina bekerjasama dengan kita dilepasliarkan di sini.
Jujukannya ke sini.
Ya, konfirmasi terlebih dahulu terus pas di sini.
Karena mungkin di sini sudah termasuk kawasan konservasi.
Jadi sudah otomatis kita jaga selama 24 jam.
Petang pun menjelang.
Daya tahan 444 potongan terumbu karang menjadi taruhannya.
Ihwan dan tim Bundar masih berusaha mengembalikan potongan-potongan terumbu karang ini kembali ke habitatnya.
Dengan minimnya pencahayaan serta keruhnya air laut karena besarnya arus.
Membuat penanaman belum memungkinkan untuk dilanjutkan.
Ikhwan dan tim masih memiliki pekerjaan rumah esok pagi.
Melanjutkan penanaman terumbu karang di tengah cuaca laut yang tak bersahabat.
Tak hanya dari instansi resmi, Bunder juga menjadi tujuan nelayan sekitar saat menemukan hal yang butuh penanganan khusus.
Salah satunya ikan hiu.
Ada beberapa hiu yang tertangkap secara nggak sengaja oleh nelayan yang melakukan penangkapan menggunakan jaring.
Ada beberapa hiunya yang rusak, sakit, bahkan mengalami kebutaan.
Itu kita sembuhkan di sini dan setelah kita sembuhkan itu kita lepas.
Tentunya proses negosiasi hiu itu kita lakukan.
Dengan donasi perbaikan jaring yang rusak yang akibat menangkap hiu yang tidak sengaja itu.
Jadi kita memberikan semacam CSR lah dari usaha kita.
Bagaimana bisa memperbaiki jaring yang rusak milik nelayan karena tertangkap hiu secara nggak sengaja.
Dan yang kedua, CSR-nya adalah perawatan hiu dengan memberikan makan setiap hari, memberikan pengobatan.
Dan setelah sembuh, hiu itu kita lepas kembalikan ke alam.
Berkembang pada pendirian klinik hiu.
Delapan keramba yang terhubung dengan rumah apung bisa menampung puluhan hiu.
Dan beberapa ikan sakit yang terjaring tak sengaja oleh jaring nelayan.
Di antaranya black tip atau hiu karang dan white tip atau hiu sirip putih.
Penjagaan keberadaan hiu di ekosistem laut diperlukan untuk menjaga keseimbangan rantai makanan.
Bila sudah dinyatakan sehat, maka hiu akan dilepas ke laut.
konsisten semenjak tahun dua ribu delapan dalam merawat ekosistem laut

ihuan mendapat berragam penghargaan
Di antaranya Kalpataru oleh Presiden Republik Indonesia.
Juara 1 Pemuda Pelopor Nasional.
Juara 1 pengelola pesisir dan pulau kecil nasional.
Penyuluh terbaik swadaya perikanan nasional.
Serta beragam penghargaan lain.
Baik individu maupun atas nama kelompok nelayan Samudra.

Satu yang menarik, untuk mempromosikan keindahan alam bawah laut perairan Bangsri.
56.
Nelayan Bangsring berhasil memecahkan rekor muri.
Rekor penyelaman selama 28 jam pada Banyuwangi Underwater Festival 2016 lalu.
Meski waktunya banyak tersita untuk dunia konservasi dan pendidikan.
Bapak tiga anak ini tidak melupakan tanggung jawabnya sebagai kepala keluarga. Sosok ayah yang baik.
Dan sering bantu saya terutama untuk ngurus anak-anak, bantu. Kadang kan ada laki.
Laki-laki itu gengsi, nggak mau bantu kegiatan istri di rumah, tapi Pak Ikhwan ini mau bantuin saya nyuci, nyapu gitu. Iya, bikinin susu Asya kalau malam. Di lingkup keluarga besar, Ikhwan yang sempat mendapat pertentangan dari keluarga maupun orang tuanya.
Kini justru berbalik mendapat dukungan. Banyak yang ikut Mesihuan sekarang. Kalau dulu kan orang apa nih?
Sama Mas Iwan. Orang kayak gitu jadi-jadi apa katanya gitu.
Katanya saya biar ke Mas Iwan.
Biar jangan dengarin anu orang, katanya saya.
Yang penting kamu bantu orang yang tidak punya, katanya saya.
Soalnya kan yang ikut nelayan itu kan banyak orang yang tidak punya itu.
Kini keluarga justru berharap apa yang dilakukan Ikhwan bisa dikembangkan dan diduplikasi ke daerah lain.
Harapan dan cita-cita saya sejak awal, bagaimana di Selat Bali ini menjadi salah satu surga.
Ikan atau surga ikan hias yang itu dulu sempat menjadi primadona atau surga ikan di Selat Bali sejak pada awal-awal nenek saya.
Dan itu ingin kita kembalikan lagi menjadi surga ikan hias.
Bahwa Selat Bali adalah surga ikan hias, dan yang paling penting adalah semangat perubahan kami di desa Bangsring ini.
Juga bisa menjadi inspirasi bagi nelayan-nelayan di daerah lain untuk kembali menjaga lingkungannya.
Melakukan aktivitas konservasi, dan saya yakin.
Jika semua nelayan melakukan itu, maka laut Indonesia akan kembali jaya.